Sultan Nasiroh, pria berusia 25 tahun ini kini sudah memiliki ratusan ekor kura-kura.
Salah satunya tadi bisa menurunkan kadar stres dalam tubuh ya.
Tapi kalau onigiri itu berbahan dasar nasi, kalau kronigiri berbahan dasar croissant ataupun pastry.
Untuk memberikan dukungan kepada Pak Prabowo.
Ya kalau udah nyemplung ya udahlah, saya ini orangnya 100% sih totalitas saya.
Tapi itu dalam prosesnya.
Saya harus segera nyusul teman-teman saya nih, biar nggak makin ketinggalan.
Cukup baik dalam artian kalau kita lihat kondisi di tengah turbulensi ekonomi global yang cukup kuat.
karena semakin banyaknya retensi bakteri di rongga mulut.
Di mana sebelah sana itu ada kawasan industri yang banyak sekali.
Sekarang latih SMA, SMA 7 Negeri Banjarmasin, terus ada Politeknik Negeri Banjarmasin sekalian.
Tapi ketika seseorang itu mengalami penurunan daya tahan tubuh,
Uji klinis fase 3 dilakukan di beberapa negara termasuk di antaranya Indonesia.
Salah satunya aplikasi 7 Min Workout.
Si Dede ngomong gitu soalnya waktu itu.
Kondisi topografi yang berbukit membuat sebagian masyarakat tak dapat mengakses internet dengan baik.
Tergantung tingkat kepekatan yang diinginkan.
Standard, particularly for small and to medium scale farmers.
Berangkat dari first team kan.
Manfaatkan keterampilan dan waktu luang Anda di luar pekerjaan untuk menghasilkan produk ataupun jasa yang bisa menghasilkan uang, misalnya produk makanan.
Nah, Mbak Alvira O'Sullivan dan juga Bang Murtala itu dari Suara Dance Indonesia.
Namun, kondisi tersebut nggak bagus sebenarnya.
Soto dengan kaldu tulang sapi.
Bahwa sebenarnya non farm payroll meningkat.
Usai lelah bekerja, Boy Sultan Siregar justru mencari keringat.
Ekonomi kita pelan-pelan mulai recovery gitu ya.
Ini event terbesar kedua.
Kalau misalnya masuk ke Trans sekarang main sama si Vincent nih kak.
Lambat laun, tekadnya kian bulat untuk berbuat lebih banyak demi mengakhiri diskriminasi terhadap difabel.
Kecemasan parah yang terkait dengan situasi tertentu.
Kalau aku pribadi berpendapat sebaiknya strength training, tapi pastinya intensitasnya dan durasinya disesuaikan.
Ya makanya benar-benar serius. Ya puji Tuhan dikasih medali perak.
Ya, sampah plastik di mana-mana.
Baik, yang pertama tentunya kalau di zona-zona merah kita lakukan lockdown lokal dengan sangat ketat.
Jadi itu untuk anak ketiga.
Tinggal sentuhan-sentuhan akhir saja.
Oke. Bentar, ini lagi serius nih soalnya. Gue harus mikir dulu.
Bahkan tidak ada satupun pemain Indonesia yang mampu melewati babak perempat final.
Bulan lalu inflasinya menaik ya. Jadi ada kemungkinan kalau BI akan masih dimungkinkan lah.
Nah, Mbak India, ini setiap tanggal 20.
Memberikan solusi dengan mewajibkan pengusaha melakukan dialog.
Kalau nggak salah 4 tahun yang lalu kita tidak ada.

Komisi 8 DPR terus mendesak pemerintah untuk menurunkan biaya haji 2022.
Menurutnya, penting sekali untuk membuat jadwal selama berlibur sehingga jam makan tidak terlupakan.
Dan sekarang gue lihat di vlognya Augie juga.
Masing-masing daerah berbeda-beda.
Ngomongin bonus demografi dan lapangan pekerjaan tuh.
Ya, begini Nana, ada dua hal ya yang problem dengan laporan saya di Mahkamah Konstitusi. Problem dalam artian yang saya sampaikan ya.
Saya biasa pakai setrikaan biasa nih agak norak.
Berjalan sekitar 300 meter saja,
Hanya saja mungkin sebetulnya menurut kami di rumah sakit swasta.
Nah, itu kita bisa mengendalikan pandemi ini gitu.
Itu dibolehkan untuk ekspor, mereka pun siap untuk mengikuti ekspor.
Di mana memang satu sisi ini barang impor ini cukup banyak gitu kan.
Bisa dikategorikan ada yang kontemporer begitu.
Dari empat yang selamat tersebut, dua orang menderita luka dan kini menjalani perawatan di rumah sakit terdekat.
Menjawab soal mengapa kemudian surveillance kasus aktif ini berkurang.
Pertama kali kita buat Japanese Souffle Pancake ini, kita mau bawa suatu produk makanan yang harganya biasanya di mall, biasanya di resto.
Pilpres apa namanya menjadi tidak bersatu gitu.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengatakan,
Dalam RKUHP, pelaku perzinahan bisa dipenjara 1 tahun.
Seiring berjalannya waktu, pemerintah provinsi melihat Jawa Timur memiliki potensi bahan baku keramik porselen.
Ibu Suciati. Ibu Suciati, kalau dikatakan
Salah satunya adalah Seto Haryanto, warga asli Ponggok yang sudah memanfaatkan sumber daya alam air Ponggok untuk budidaya ikan nila.
Adakah saran terkait hal ini, Mbak?
Satu pembantu, dua horor.
Sebab protokol kesehatan tetap harus dijaga.
Ampun, ampun itu parah bener.
Penuh kebahagiaan gitu. Jangan sampai pilpres yang kali ini menghadirkan tiga poros, tiga capres dan
Itu karena hukum kita mengatur demikian.
Lalu kalau ternyata di dalam pesawat itu ada positif.
Nah, ini yang sekarang yang menarik untuk kita cermati bersama, Rifana.
Coaching staff juga bekerja sangat keras.
Mulai berganti profesi menjadi penjual lumpia.
Kita benar-benar di sini berkomunikasi.
Presiden Indonesia Joko Widodo sudah menyampaikan sejumlah poin dari hasil pertemuan negara-negara OKI.
Atau P2TP2A pada tahun 2023 adalah 110 kasus.
Laku di Timur Tengah karena produk ini.
Dari situ baru karena saya ke negara maju tadi, ternyata di sana itu selalu ada gym.
Efisiensinya itu antara 90 sampai 60%.
Setelah itu gunting serat nanas yang menggumpal.
Tujuannya kan kalau kita lihat untuk mendorong target penjualan kendaraan listrik.
Padahal, sampah bisa disulap menjadi sesuatu yang berharga dan bermanfaat.
Jadi memang harus sehat, harus kuat ya.
Waktu pindah ke Brussels sendiri pasti kan harus ada adaptasi ya untuk puasa.
Jangka pendek. Yang kalau beberapa bulan berat badannya tidak naik, tentu akan berimbas kepada tinggi badannya.
Menurut saya hal ini biarpun eskalasi perang, saya kira masih akan terisolasi dan tidak akan terlalu apa.
Tim Dinas Kesehatan maupun bekerjasama dengan Puskesmas.
Kemudian kuratif dan rehabilitatif ya.
Ya, My Iftar ini seperti judulnya.
Kita besok baru mulai latihan.
Sud Kepala Perang maupun C-802 yang dilaksanakan oleh 21 KRI yang berada di laut sekarang ini.
Pak Prabowo besar kemungkinan akan kehilangan.
Tapi di sisi yang lain, kita juga harus menjaga.
Point guard mereka 5 cm lebih tinggi dari saya.
Kota Solok di Sumatera Barat dikenal sebagai wilayah agraris.
Kalau dikaitkan dengan penyakit diabetes mellitus, kandungan fruktosa, sukrosa, dan glukosa sendiri dalam buah durian itu cukup tinggi.
Yang mengartikan para penegak hukum setuju ada peristiwa pidana.
Penguncian wilayah ini dilakukan selama 9 hari.
Salah satu hasil utamanya adalah madu hutan khas Baduy.
Sebenarnya awal awal sih.
Hingga kini Satgas Waspada Investasi belum merilis berapa jumlah korban dan kerugian aplikasi Binomo.
Pernah dihitung oleh pakar ekonomi Unmul, itu bisa mencapai 2 triliun kerugiannya.
Apa namanya, toko obat itu menyediakan produk trenggiling untuk dikonsumsi.
Termasuk juga ya dalam investigasi kami tadi juga diskusi kami dengan OJK.
Jangan sampai kemudian adanya mobilitas dari Bangkalan ke Surabaya.
Hijaunya pepohonan dan kicauan burung menyambut pengunjung yang datang ke.
Tempat ini sempat ditutup untuk renovasi pada 2015.
Dan apakah pemilu tahun ini akan berdampak pada investasi langsung?
And extremely disappointed in the conduct of Peter Dutton in particular.
Tukaran informasi, kita nggak bisa ini gitu.
Karena suplai yang berkurang akibat pola cuaca El Nino.
Boleh dibilang tuh kayak bapak angkat buat saya gitu.
Langkah apa yang disiapkan pemerintah guna mengantisipasinya? Seberapa besar kemudian peluang kenaikan kasus terjadi?
Dan dilengkapi dengan atap yang tinggi.
Tidak perlu kita harus turun tangan lagi karena sudah diselesaikan oleh parlemen.
Siapa tahu juga mungkin ada beberapa partai politik yang akan bergabung juga.
Deklarasi itu perdamaian antara kedua belah pihak.
Nah Pak, jika misalnya ada seseorang yang terinfeksi monkeypox atau cacar monyet, separah apa virus ini dapat berdampak pada tubuh manusia?
Dalam satu hari, rata-rata 300 bungkus roti atau 1.200 porsi terjual.
Artinya diferensiasi itu diberikan kelonggaran.
Tapi mereka tetap mereka kerjakan juga.
Dan yang terpenting, keseimbangan ekosistem pun terjaga dari kerjasama berbagai pihak. Wida Subianto, Lombok Utara.
Model dan lain-lainnya itu ada terkait dengan penggunaan.
Untuk ngumpulin CV-nya ya ada jalurnya gitu. Tapi kalau ke depannya pas udah lu taruh ya dilihat CV lu, lu interview, ditanya, tes, semuanya bisa masuk atau enggak gitu aja.
Vaksin Sinovac merupakan salah satu jenis vaksin COVID-19 yang paling awal digunakan di Indonesia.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
Diharapkan air kemasan tersebut nantinya dapat digunakan oleh warga sekitar.
Tapi di rumahnya diabaikan, gitu dibiarin.
Nah, kalau sekarang itu mungkin under under 18 gitulah.
Semuanya transparan dan terbuka dan akuntabilitasnya juga bisa dipertanggungjawabkan.
Baik yang positif maupun yang negatif.
Untuk nantinya apabila torpedo meluncur, mereka akan mengikuti.
Kalau bisnis kayaknya nggak akan lepas dari omset ya.
Waktu Amerika mengalami kenaikan suku bunga yang sangat ekstrim.
Masa inkubasi virus polio biasanya memakan waktu sekitar 3 sampai 6 hari.
Sehingga pasti penggunaan pemanas pasti akan lebih sering digunakan.
Pertama-tama angkat abu arang yang menutup bagian atas tong.
Pengen tinggal di situ karena ya.
Ya, karena memang jumlah pengguna internet di Indonesia cukup besar ya.
Kita berada di lokasi kawasan Perhutani.
Jadi itu udah hampir setengah dari kebutuhan kita dalam satu hari.
Dari yang SMA atau kuliah gitu. Tapi kalau dia lihat Indonesia.
Biasanya stresor paling berat ini.
Puas memanah, kita geser ke Green Centrumnya Taman Budaya.
Kalau menurut warga Jakarta, bagaimana ya baiknya?
Nah, itu mungkin bisa memanfaatkan itu gitu loh.
Nah ini statement kedua mungkin dari gue ya.
Dari 197 ribu kasus pada 2019 menjadi 277 ribu kasus pada 2019.
Kan bisa gitu. Jadi gue memang, karena gue merasakan susah jadi pelatih itu susah loh beneran.
Akhirnya mereka meng-ACC Ci Inge untuk berangkat begitu.
Selain berfungsi memberikan warna hijau.
Pengaruh dari kerajaan Inggris juga menjadi challenge buat mereka gitu.
Udah beberapa tahun belakangan nih Pak Haji.
Saya bingung gitu, cara kerjasama tuh gimana.
Dan peletakannya akan disesuaikan dengan kemudahan jangkauan Anda.
Terima kasih Pak Denny W. Kurnia, Konsul Jenderal RI di Shanghai.
Jadi harus menciptakan ya sistem kompetisi yang sehat.
Lalu apakah kekhawatiran dan kebangkrutan ini membuat pasar di Amerika Serikat panik?
Belah pihak mengandalkan kekuatan rakyat.
Konvensi Internasional tentang Perdagangan Satwa Terancam menyatakan bahwa terenggiling adalah satwa yang paling banyak diselundupkan di dunia.
Ini di arus balik juga nanti akan sangat terjadi mobilitas masyarakat yang cukup besar.
Sebelum-sebelumnya juga ya, ketika ada perang lah ya antara Israel dengan Hamas itu, Saudi kemudian mengatakan kalau mereka akan meningkatkan produksi apabila terjadinya kendala pasokan.
Sampai atau tanpa adanya.
Mengapa Indonesia belum bisa sampai saat ini mencontoh negara-negara lain?
Apalagi di situasi dalam seperti Indonesia seperti ini, sangat besar cybernya.
Terlalu jauh juga dari mereka yang berada di sekitar area atau kota.
Nah, untuk menu nasinya sendiri sebenarnya tuh ada nasi mandi sama nasi kebuli.
Jadi harus belajar dribble gitu gitu. Ya.
Harga batubara itu sempat sampai 400-an lebih gitu ya posisinya.
Tapi dengan dijaga dengan baik, operasinya itu bisa ditekan sekecil mungkin ya.
Saya aja yang baru nikah 5 tahun nggak pernah gandeng.
Tawaran relokasi dari pemerintah Kota Semarang dirasa memberatkan.
Kita tidak tahu kalau COVID itu bentuknya kan tidak jelas.
World Beach Game ini yang menyelamatkan Indonesia dari sanksi doping.
Dan diangkat tinggi-tinggi, ini merepresentasikan keberkahan dan umur yang panjang.
Karena bingung ya untuk nyampainnya kayak gimana gitu.
Lu bisa masuk timnas 2 kali di apa kemarin di FIBA ya kalau nggak salah, FIBA sama ASG ya?
Mereka juga membawa sejumlah banner beraneka tulisan dan gaya.
Ditanam menggunakan sistem hidroponik dalam ruang kaca berukuran 24 meter persegi.
Cuman orang kantor maksa saya suruh kerja.
Dan satu titik di Kabupaten Lingga.
Kegiatan ekonomi dan lain sebagainya seperti itu.
Dalam agama Islam misalnya ada tradisi.
Tentunya masih ada waktu untuk kita bersama-sama mempersiapkan regulasi.
Selain terkenal menjadi salah satu kawasan yang cukup padat di Jakarta Selatan,
Tidak percaya diri, dan bahkan bisa saja merasa tidak berguna karena dia tidak dihargai oleh orang di sekitarnya.
Rencana pemerintah impor beras pun ditentang oleh para petani.
Antisipasi dengan menyiapkan beberapa pompa dan mobil pompa.
Namun yang perlu diperhatikan adalah intensitas dan durasi berolahraga harus disesuaikan dengan kondisi tubuh masing-masing.
Mengingat jarak untuk ke lokasi aman.
Tapi kalau biasanya kita makan bubur buat sarapan, ini buburnya kali ini bukan buat kita ya, Kang?
Terutama dalam kebudayaan yang mungkin dia nggak pernah lihat sebelumnya gitu.
Masyarakat Minang di tanahnya.
Kalau di sana kan empat musim sehingga ada masa-masa di mana mereka mungkin tidak bisa keluar rumah.
Agar madu yang Anda beli madu asli dan bukan.
Tapi kita belum bisa membayarnya itu ya, Mbak.
Setelah tepung sagu dituang air panas, waktunya mencetak cireng.
Berarti yang si Mario Davidson dimarah marahin tuh yang 2018 tuh ya berarti ya?
Tapi kalau tadi pertanyaan sebagai mata uang digital,
Menjadi salah satu rangkaian dalam upacara Rambu Solo.
Mustahilnya membentuk kekebalan kelompok lantaran program vaksinasi kalah cepat.
Kayak misalnya pelaku UKM kita itu.
Saya baru masuk kerja sore-sore.
Namun karena intensitas hujan ini cukup tinggi, sehingga air ini hanya kembali saja Yudi.
Dan Kampung Buku sebagai taman baca kreatif tingkat nasional oleh Kemendikbud di tahun 2006.
Salah satu pemilik bengkel skuter metik Muhammad Muntakim atau Ikim mengatakan,
Kalau kegiatan ini nanti justru berjalan di luar IUP.
Siapkan tepung singkong lalu panaskan dalam air mendidih kurang lebih 10 menit.
Cuma di negeri kan susah juga keterima bisa berdua begitu kan.
Iya, nanti kami akan mencoba untuk menghubungi Adi kembali, mungkin masih menunggu satenya matang begitu ya.
Itu menunjukkan bahkan Raja Charles III kalah populer dan.
Cukup melelahkan ya, bikin capek nih main.
Cuman kalau pasiennya nggak bisa telungkup, ya jangan dipaksakan.
Ada.
Ini ya di range bawah dari inflasi yang ditargetkan oleh BI gitu ya.
Jadi masalah tidur itu sebaiknya segera bisa diatasi.
Agar tubuh tetap nyaman.
Pada tahun 2018, Enden kemudian membuka guest house dengan 24 kamar di lokasi yang tak jauh dari bandara dan mulai mendapatkan keuntungan.
Means that the virus is spreading to fill more niches. So this is.
Dan kisaran harga kenaikannya itu mungkin sekitar 10-15% dari harga sebelumnya.
Tapi kan gue dengar juga dari Rocky, dari banyak.
Bumbunya terasa sekali, kayak rempah, dan papedanya ini lembut banget.
Tapi bengkel yang sudah masuk uji emisi ya.
Namanya adalah World Genome Sequences-nya.
Lamia pengen bermain di tim yang berbeda dengan Tania.
Masyarakat diimbau untuk waspada saat menggunakan ponsel di tempat umum.
Menurut Daru, ini adalah kombinasi komplit menciptakan potensi bencana lingkungan.
Bahkan di hari Rabu dan Sabtu, di pasar ini juga mendapatkan.
Ibu-ibu mah kebanyakan masak cen anjing.
Nah lu berangkat ke sana, emang sebelumnya nggak ada college yang udah nawarin lu atau gimana? Di Indonesia?
Limbah plastik ini menggunung, rawan longsor, dan mencemari.
Gempuran semakin kencang, pembantaian terhadap warga sipil Palestina semakin membabi buta.
Karena rasanya yang lezat serta pengalaman membuat.
Sebutin nama lu dong dari awal sampai akhir.
Jepang melawan Irak ya.
Dan kalau kontak erat itu juga akan ditanggung oleh pemerintah karena itu memenuhi kriteria sebagai suspek yang harus dibuktikan.
Karena kalau masukkan di awal kata abangnya.
Kecerdasan visual, spatial intelligence, kiri kanan atas bawah, kreativitas.
Karena kan pemerintahan itu.
Meski demikian, tekstur kuah soto yang tidak pekat semakin segar saat dihidangkan hangat-hangat.
Kadang kalau kita ngurus anak orang nggak sabar, suka main cubit, suka dan itu banyak kasus-kasus yang seperti itu.
Proses ternak lalat tergolong singkat.
Memiliki banyak peran dalam permasalahan.
Baik sekali tentunya. Tapi ini sepertinya lebih banyak begadang ya karena tinggal 5 hari lagi atau bagaimana?
Yang lu merasa kurang kayaknya gitu. Apa aja sih?
Nah, ini kan harus diatur tata kelolanya supaya tidak terjadi konflik misalnya.
Bagaimana penggunaan AI secara aman.
Setelah kita RDPU dengan Komisi 10, dan setelah itu nanti hasilnya kita akan mengeskalasikan gerakan ke depannya seperti itu.
Kawasan lereng Gunung Kelut tidak hanya punya potensi wisata.
Nantinya para pimpinan DPR ini akan mengadakan rapat pimpinan.
Saya bertugas menjaga cucu.
Itu terjadinya persis seperti ini.
Bisa aja ada koreksi harga dan seterusnya gitu.
Pakai sepatu dan sebagainya, saya sendirian.
Dokter spesialis kandungan dan kebidanan dari Rumah Sakit Universitas Indonesia Depok.
Dan bagaimana pula menjamin ketersediaan pasokan makanan mereka.
Kampung Pangauban, Desa Jangkurang, Kecamatan Leles, Garut, Jawa Barat mendadak viral.